Kondisi terkini banjir bandang di Kampung Cihideng Girang, Desa Sukakerti, Subang, Jawa Barat ya.
Sangat menyayat hati ya, Indra, apa tadi yang kita baru sama-sama saksikan belasan rumah rusak rata dengan tanah.
Dua orang tewas dan tiga orang hilang akibat musibah ini.
Setelah banjir bandang di Kampung Cihideng, Girang,
Minggu malam, tim penyelamat dan warga langsung mencari korban yang terjebak longsoran.
Tim menemukan jenazah wanita berusia 25 tahun dan seorang lagi diduga berusia 48 tahun.
Tiga orang dilaporkan masih hilang, di antaranya Nabila berusia 5 bulan.
Eni usia 40 tahun dan Rizal 10 tahun.
Tim gabungan kepolisian, tentara, dan Pemkab Subang masih mencari para korban yang hilang.
Itu 8 orang. Korban. Yang 3 orang belum ditemukan, yang 2 orang sudah meninggal.
Lalu yang 4 masih dicari. Untuk bangun. Ya.
Sementara itu hujan deras yang terus mengguyur merendam sejumlah wilayah di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Selain merendam permukiman, banjir memutus jalur penghubung Kecamatan Soreang dan Banjaran.
Luapan Sungai Citarum yang tak mampu menampung air kiriman dari Bandung dan sekitarnya merendam.
Sejumlah kawasan langganan banjir seperti Baleendah dan Dayeuhkolot.
Wilayah Majalaya serta Banjaran juga tergenang antara 10 hingga 150 cm.
Banjir di Jalan Raya Kamesan memutus jalur penghubung Soreang dan Banjaran.
Sejumlah kendaraan mogok karena nekat menembus banjir.
Sementara sejumlah pengendara lain memilih mencari jalur alternatif.